Jumlah pasien COVID-19 yang dirawat di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat kembali bertambah.
Hingga Jumat pagi tercatat sudah lebih dari 3.000 pasien yang dirawat karena positif COVID-19.
Peningkatan jumlah kasus positif COVID-19 di DKI Jakarta berdampak pada meningkatnya okupansi sejumlah rumah sakit rujukan COVID di ibu kota.
Salah satunya Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Hingga Jumat 4 Desember, jumlah pasien yang menjalani isolasi mandiri maupun dirawat menyentuh angka 3.000 orang lebih.
Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran telah mengoperasikan 4 tower, yakni tower 4, 5, 6, dan
7. Tower 4, 6, dan 7 diperuntukkan bagi pasien dengan gejala ringan hingga sedang, sementara Tower 5 diperuntukkan bagi pasien tanpa gejala atau OTG.
Secara keseluruhan, tingkat okupansi RSDC Wisma Atlet hingga Jumat 4 Desember 2020 adalah 60%.
Jumlah pasien yang masih dirawat dan menjalani isolasi mandiri lebih dari 3.000 orang.
Sementara kapasitas Wisma Atlet adalah 5.994 kamar.
Untuk update hari ini tanggal 4 Desember 2020 pukul 06.00 waktu Indonesia Barat.
Kita memang untuk saat ini semua tower 4, 5, 6, 7 memang sudah terpakai semua, tetapi sampai 790 untuk tower 4.
Kemudian tower 5 sendiri, ya tower 5 saat ini masih untuk orang tanpa gejala atau asimptomatis.
Ini masih sisa bednya masih lumayan 661 per 6 sendiri.
Ini ada HCU, fasilitas HCU dan ICU transisi, sehingga pasien-pasien yang mengalami penurunan kondisi bisa distabilisasi dulu di ICU transisi.
Sendiri angka keterisiannya 56,46%.
Sisa bed artinya masih.
Sebelumnya, Tower 4 Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran telah beralih fungsi.
Flat isolasi mandiri kini menjadi ruang perawatan pasien bergejala ringan hingga sedang.
Hal ini dilakukan karena adanya peningkatan pasien bergejala ringan hingga sedang yang dirawat di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Pengalihfungsian Tower 4 ini telah dilakukan sejak 30 November 2000.
Tim Liputan CNN Indonesia.